Hingga kini pertahanan nasional kita memang masih bisa dibilang belum ideal.
Anggaran yang dibutuhkan untuk membangun pertahanan pun tidaklah sedikit.
Padahal pertahanan sejatinya adalah investasi dalam penguasaan teknologi dan juga ekonomi.
Bukan rahasia lagi jika kekuatan pertahanan Republik Indonesia tidaklah ideal.
Dengan wilayah yang sangat luas,
Anggaran pertahanan yang ada dinilai tidak cukup untuk memperkuat militer Indonesia.
Karena itulah kemudian Kementerian Pertahanan merancang program perkuatan jangka panjang hingga 2045.
Dengan anggaran sebanyak sekitar 1.700 triliun rupiah.
Namun tantangan terberat lainnya bagi pertahanan Indonesia adalah merancang transformasi pertahanan.
Untuk merancang transformasi pertahanan.
Negara harus kuat secara teknologi sehingga struktur organisasi pertahanan makin kuat.
Salah satunya dengan memperkuat industri pertahanan nasional atau investasi pertahanan.
Investasi pertahanan kuncinya membangun industri pertahanan.
Kuncinya adalah kolaborasi antara BUMN, BUMS, dan juga kalau bisa joint venture dengan produsen-produsen global.
Dan untuk membuat kolaborasi antara BUMN, BUMS, dan produsen.
Global ini ada, sudah hadir Undang-Undang Ciptaker.
Masalah lainnya adalah keterbatasan industri pertahanan nasional.
Yang saat ini dinilai belum bisa memproduksi alutsista teknologi tinggi.
Salah satu upaya untuk memperoleh teknologi adalah transfer teknologi dari produsen senjata asing.
Namun ini tentunya membutuhkan pembelian alutsista dalam jumlah yang cukup besar.
Ada keterkaitan antara pengadaan alutsista yang cukup besar dalam satu waktu.
Hadir, itu akan mampu untuk memberikan sebuah program TOT yang lebih solid begitu.
Dibanding kalau kita beli satu pesawat tempur kemudian.
Artinya tidak mungkin sebuah negara yang dengan susah payah membangun sebuah kemampuan industri.
Itu atau dengan memikirkan, dengan sekolah dan seterusnya, itu memberikan TOT begitu saja.
Sehingga dalam konteks ini pembelian alutsista jangka panjang dan juga dalam jumlah yang cukup besar.
Ini akan sangat menguntungkan ke depan.
Harus disepakati, masalah pertahanan.
Bukan hanya masalah pembelian senjata.
Atau buang uang semata.
Namun pertahanan adalah sebuah investasi.
Yang hasilnya bisa dinikmati oleh rakyat Indonesia sendiri.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.